Di tambang pasir yang seharinya dulu berkapasitas sekitar 100 rit per hari atau sekitar 7 sampai 8 kubik kali 100 per hari.
Ini Anda bisa lihat di belakang saya ini ada tanggul atau biasa dikenal di sini sebagai bendungan yang membatasi untuk tidak terkena banjir dari Sungai Regoyo yang ada di balik tanggul ini.
Dan hingga saat ini hari ke-11 proses pencarian pun masih dilakukan. Data dari pihak perusahaan CV Duta Pasir Semaru atau CV DPS atau biasa dikenal dengan tambang pasir Haji Satuhan ini.
Terdata ada 18 orang yang hilang dan hingga saat ini 5 orang yang baru diketemukan.
Perasaan sedih dirasakan sejumlah keluarga yang masih menanti kabar pencarian korban awan panas guguran Gunung Semeru.
Salah satunya adalah Imam Subandri yang kehilangan 3 keponakan dan 1 cucu dan belum semua ditemukan.
Alat-alat ini saya. Terus ini Bapak masih ke sini nih Pak, padahal ini kan masih daerah rawan gitu. Kenapa Pak Imam?
Ya, apa pun risikonya saya demi keponakan, demi tenaganya teman-teman saya, saya tetap mau berjuang sampai di mana saya.
Kecuali sudah di atas keadaan sudah aman lagi, saya baru masih ada menghindar, tetap saya bertahan di sini sama kawan-kawan semua di sini.
Bapak, kan ini juga sudah ada tim Basarnas gitu Pak. Bapak nggak pasrah saja ke tim Basarnas gitu?
Ya sebetulnya sudah, tapi lebih saya turun sendiri ke lahan, lebih ingin tahu di mana posisinya keponakan-keponakan saya dengan tenaganya Abah Saton, itu aja saya.
Jadi lebih rukun, lebih kompak berjuang sama kawan-kawan, sama sopir-sopir semua ini saya gitu.
Sementara itu, tim SAR gabungan masih melakukan proses pencarian dengan beberapa skenario.
Ya, hingga hari ke-11 ini proses pencarian masih dilakukan.
Di antaranya seperti terlihat di belakang saya, ini menggunakan alat belat ekskavator yang di antara tekniknya ini adalah membuka batas-batas antara ekskavator dari tambang pasir ini yang ikut tertimbun material vulkanis.
Karena ini diduga terdapat jenazah-jenazah yang terjebak di kisaran ekskavator ini.
Proses perolehan titik yang penggalian ini berdasarkan hasil screening.
Dan marking baik menggunakan alat radar rescue, kemudian saksi mata dan juga anjing K9 di kawasan tambang pasir ini.
Proses pencarian masih mengikuti kondisi terkini dari Gunung Semeru.
Tadi pagi hari kita mulai dari atas, yaitu atas kantor Bapak Haji Satuan, kita arah ke bawah juga, yaitu di area kali.
Yang keduanya adalah.
Kita ada saksi, saksi mata dari Bapak Haji Satuan, dari posko juga kita mendatangkan dari Kinen, seperti itu.
Pencariannya kita menggunakan eskavator, kedalamannya sekitar antara 5 dari bawah antara 5 meter sampai 7 meter.
Untuk update hari ini kita dapat kabar dari OSC, OSC mendapatkan kabar dari SO, yaitu SO yang di pos pantau di Gunung Sawur.
Ternyata di atas sedang.
Terjadi hujan lah, hujan ringan seperti itu.
Makanya jadi kita berhentikan sementara untuk tetap di tempat aman di standby kita.
Tim SAR gabungan memperpanjang proses pencarian dari 7 hari sejak kejadian, kemudian diperpanjang 3 hari hingga 13 Desember.
Lalu perpanjangan sementara kedua hingga 16 Desember 2021 atau hari ke-13 dari kejadian awan panas guguran Gunung Semeru yang terjadi 4 Desember lalu.
Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.